Polrestabes Palembang mengeluarkan surat edaran terkait larangan memainkan musik remix dalam acara hiburan malam yang melibatkan disc jockey.
Polisi bahkan beberapa kali membubarkan pesta musik remix di acara pernikahan warga dan menyita alat musik yang digunakan.
Larangan pesta musik remix ini berdasarkan peraturan pemerintah nomor 60 tahun 2017 dan peraturan wali kota nomor 3 tahun 2004.
Jika melanggar peraturan tersebut, pelaku akan diancam 3 bulan penjara dan denda 5 juta rupiah.
Selain mengganggu kenyamanan dan ketertiban warga, polisi menilai sering terjadi transaksi narkoba saat acara yang melibatkan musik remix tersebut.
Masih banyak musik remix yang notabene sebagai kedok dari pengguna narkoba jenis ekstasi.
Yang salah satu tool atau perangkat untuk menimbulkan rasa energik atas konsumsi narkoba tersebut dengan menggunakan musik salah satu.
Kita mencoba memutus mata rantai di hulu dari pengguna narkoba tersebut.
Sehingga harapan kita, harapan masyarakat dengan ditiadakannya musik remix lebih-lebih non-stop dalam kegiatan masyarakat yang berkedok, apakah itu pernikahan.
Ulang tahun, sunatan, atau pesta-pesta yang lain yang melebihi jabjinya sebagaimana perizinan yang ada.
Yang dapat menimbulkan gangguan keamanan dan ketertiban akan kita lakukan penindakan hukum. Hanif Khairandi, Palembang, Sumatera Selatan.